Mahkamah Konstitusi menolak uji materi pasal 222 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Pasal 222 ini mengatur ambang batas pencalonan presiden.
Digugat para pemohon, mungkin Anda ingat, karena dinilai tidak relevan dan diskriminatif.
Meski secara konstitusi pasal 222 dinyatakan sah.
Dua hakim konstitusi lain mengajukan dissenting opinion atau perbedaan pendapat.
Tidak memenuhi syarat formal. Dengan kata lain.
Mahkamah Konstitusi yang diketuai oleh Hakim Konstitusi Arief Hidayat.
Akhirnya menolak uji materi pasal 222 Undang-Undang Pemilu.
Terkait ambang batas pencalonan presiden atau presidensial threshold.
Menolak permohonan pemohon untuk selain dan selebihnya.
Lima, memerintahkan pemuatan putusan ini dalam Berita Negara Republik Indonesia.
Pasal 222 Undang-Undang Pemilu menyebutkan,
Untuk bisa mengusung pasangan capres dan cawapres.
Dalam pertimbangannya, MK menilai presidensial threshold relevan.
Dan memperkuat sistem presidensial.
Meski pasal 222 dinyatakan sah oleh MK.
Dua orang hakim konstitusi, Suhartoyo dan Saldi Isra,
Mengajukan perbedaan pendapat atau dissenting opinion. Potensial mengamputasi salah satu fungsi utama partai politik, yaitu menyediakan dan menyeleksi calon pemimpin masa depan. Disadari atau tidak, dengan rejim presidensial threshold, masyarakat tidak memiliki kesempatan luas untuk mengetahui dan menilai calon-calon.
Calon pemimpin bangsa yang dihasilkan dari partai politik peserta pemilu. Dengan membuka kesempatan kepada semua partai politik.
Peserta pemilu mengajukan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Masyarakat dapat melihat ketersediaan calon pemimpin masa depan, pemimpin masa depan.
Selain itu, masyarakat juga disediakan pilihan yang beragam.
Untuk calon pemimpin tertinggi di jajaran eksekutif.
Gugatan uji materi terkait ambang batas pencalonan presiden ini.
Diajukan oleh enam pihak berbeda.
Di antaranya Partai Idaman,
Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem.
Serta pakar komunikasi politik Effendi Ghazali.
Miladia Rahma, Jakarta.